Kita lanjutkan perbincangan bersama dengan Zoya Amirin.
Mbak Zoya tadi yang pertama adalah tidak menyalahkan orang lain jika kemudian anak kita juga menjadi korban dan terpapar konten pornografi.
Ya, karena kalau misalnya pertama ketika kita menyalahkan orang lain, akhirnya kita tidak fokus pada masalah yang sebenarnya.
Kita kan paling sering kita defense ya.
Saya udah jadi orang tua, saya ini baik loh.
Saya udah kerja keras, saya udah kirim anak saya ke pengajian, saya udah kasih les dan sebagainya.
Tapi ternyata masih aja bocornya pasti gara-gara anaknya dia.
Selanjutnya adalah berbicara baik-baik pada anak.
Nak, kenapa sih kamu melakukan itu?
Kadang-kadang orang tua itu berbicara kepada anaknya, bukan berbicara dengan anaknya, gitu ya.
Jadi kalau berbicara kepada anaknya kan kita masih memerintah.
Tapi kalau kita berbicara kepada anak kita, kita akan nanya, kamu kenapa sih begitu, Nak?
What's your thinking? Kita harus coba masuk ke pemikiran dan dunianya mereka.
Jangan bersikeras dengan apa yang ada di pikiran kita.
Iya, karena sometimes anak-anak itu.
Bermain aja gitu ya.
Seringkali kayak ada orang bilang gini, "Ah, anak-anak pasti udah ngerti kali ya," gitu kan.
Ada beberapa pelecehan seksual gitu ya.
Dengan semua innocence-nya.
Masa sih anak-anak nggak ngerti, pasti udah ngerasain.
Iya, mereka merasakan yang namanya rangsangan seksual.
Belum hasrat sih karena belum akil balig ya.
Tapi rangsangan seksual itu tidak dinamai apa-apa sama mereka.
Karena mereka belum tahu apa itu.
Yang di Garut, pihak kepolisian mengatakan bahwa mereka tidak memiliki hasrat.
Hanya meniru saja.
Hanya meniru saja.
Saya sih percaya dia yang meniru.
Kalaupun ada misalnya sensasi-sensasi itu adalah karena reaksi orang-orang di sekitarnya.
Ketika melihat adegan itu misalnya termasuk reaksi negatif ya gitu.
Sama seperti nggak usah jauh-jauh deh.
Kalau misalnya saya memberikan seks edukasi pada ayah dan bunda saya.
Misalnya kasih contoh.
Kalau misalnya Anda ada tamu ya.
Lalu anak Anda keluar kamar mandi telanjang-telanjang.
Apa yang Anda lakukan?
Biasanya kebanyakan ibu akan menjerit histeris ya.
Terus saya bilang jangan.
Nanti ketika dia ingin mencari perhatian Anda, dia akan telanjang-telanjang di setiap tamu.
Gitu loh. Itu kan learning behavior dari si anak.
Jadi ketika ada tamu gitu, kita harus tenang untuk bungkus pakai handuk dan bilang,
Itu nggak sopan.
Jadi dia tahu bahwa oh, saya nggak bisa seeking attention.
Nah, kadang-kadang atensi yang diberikan berlebihan ketika anak melakukan sesuatu.
Yang tidak sesuai dengan hal hal yang normatif.
Itu justru memicu anak untuk melakukan lagi.
Kayak misalnya dia mengatakan F word.
Lalu memberikan jari tengah.
Kadang-kadang kan kita langsung histeris, wah kurang ajar anak kecil-kecil bisa kayak gitu.
Coba tanya deh, dia tahu nggak artinya apa?
Dia senang terhadap reaksi yang diberikan oleh orang sekitarnya terhadap dia.
So, ketika kita memberikan seks edukasi, salah satunya adalah dengan tidak memberikan reaksi yang berlebihan.
Ketika kita shock sekalipun, ini anak-anak gitu loh.
Kalaupun dia tahu, oh itu kan artinya F word gitu, jari tengah tuh begini.
Iya, tapi itu artinya menghina orang lain, paham nggak dia?
Kalau misalnya, wah kamu ngomong jorok ya.
Dia main di comberan, dia tahu itu jorok.
Tapi kalau kayak gitu belum tentu dia tahu dia jorok.
Jadi kita tidak boleh memarahi anak ketika kita sendiri tidak pernah memberikan edukasi apa pun terhadap anak mengenai seksualitasnya.
Oke, berarti tanggung jawab pertama di orang tua.
Terakhir Mbak Zoya, kita melihat saat ini bahkan KPAI sudah mengklaim saat ini posisinya Indonesia sudah darurat pornografi.
Kita tidak bisa mengabaikan sosial media, perkembangan internet luar biasa.
Bagaimana kita bisa membentengi diri sendiri, keluarga, anak-anak Indonesia sehingga ke depan kasus seperti ini tidak kembali terulang?
Pertama-tama mungkin cobalah jangan memberikan gadget kepada anak yang kita sendiri nggak mengerti.
Kalau kita sendiri gaptek, jangan berikan kepada anak gadget yang hanya karena gadget itu mahal dan Anda mampu membelinya.
Pastikan bahwa bagaimana keingintahuannya dia itu ya minimal punya quality time bersama dengan Anda.
kalau anda tidak bisa memonitor mereka sering sering ya usahakan gadget itu hanya digunakan ketika relatif sedang ada bersama dengan anda
itu yang memang resmi
itu yang memang resmi
itu yang memang resmi jika orang tuanya memberikan gadget itu hanya karena relatif sedang ada bersama dengan anda
itu yang memang resmi jika orang tuanya memberikan gadget itu hanya karena relatif sedang ada bersama dengan anda
bagaimana kalau lingkungan teman temannya
Teman-temannya, kalau misalnya kayak gitu katakan bahwa kamu boleh cerita apa aja ke ayah dan bunda.
Kita harus menjadi tempat di mana dia bisa curhat apa pun.
Jangan sampai gini, kalau ada kejadian pelecehan seksual atau dia nonton pornografi dia begini, mati gue.
Misalnya gitu ya. Aku mampus deh nih kalau sampai ibu bapakku tahu, aku akan dihukum.
Atau, waduh ini aneh, aku mau tanya sama ibu bapakku, kita menjadi orang tua yang mana?
Pastikan bahwa kita menjadi orang tua.
Yang cukup terbuka sehingga kalau ada masalah anak kita bisa membantunya.
Kita nggak bisa 24 jam 7 hari sekali loh memantau mereka.
Kita pastikan bahwa kita cukup terbuka ketika terjadi masalah, anak kita mau curhat ke kita.
Itu yang paling baik.
Karena ya kalau dikasih sama teman-temannya susah juga, kita marahin temannya udah kejadian.
Kita marahin orang tua temennya.
Anda melihat pemerintah saat ini sudah cukup concern belum tidak untuk sosialisasi?
Ini diawali dengan senyum.
Senyuman saya bisa membacanya tampaknya belum maksimal langkah dari pemerintah untuk edukasi seks lebih dini kepada anak-anak di sekolah-sekolah.
Buat Menkominfo banyak banget ya gitu.
Untuk memblok, kalau misalnya hanya memblok semua dengan kata-kata seks, ya website saya untuk mengajarkan seks edukasi juga diblok.
Kan jadinya, iya kan? Padahal isinya seks edukasi semua.
Ketika mengambilnya semua kata-kata seks di blok susah juga gitu.
Yang harus dilakukan adalah bagaimana sistem seleksi.
Seenggaknya itu yang paling baik yang pemerintah bisa lakukan.
Termasuk orang tua ketika sekarang anak-anak udah mulai sering nonton YouTube gitu.
Itu kan ada nanny-nya dan sebagainya gitu.
Usahakan itu orang tua mengerti lah bagaimana caranya anak itu melihat YouTube dan sebagainya.
Sehingga kalau kita tertarik kepada dunia si anak, anak juga relatif nggak akan macam-macam kok.
Nggak akan cari-cari perhatian yang aneh-aneh.
Misalnya, kenapa sih kamu suka nonton yang ini, Nak, gitu.
Apa sih serunya?
Gitu, kayak termasuk ketika.
Saya nggak suka terhadap beberapa film tertentu yang ditonton anak saya.
Karena menurut saya bukan konten seksualnya sih.
Justru caranya nih anak-anak ngomong ke gurunya itu agak kasar.
Gitu ya, saya nggak mau menyebutkan misalnya sinetron apa atau apa yang dia lihat di atau artis siapa yang dia lihat ya.
Tapi saya bilang ini nggak pantas deh.
Kalau mami sih nggak mau ya.
Kalau kamu ngobrolnya kayak begini sama mami, I will.
It breaks my heart gitu kalau kamu seperti ini.
Oh, soalnya dia romantis, Mi.
Begini, begini, begini.
Ada nggak romantis yang lain tapi juga asik?
Ya udah, kita cari sama-sama.
Cuma syaratnya dia biasanya begitu.
Mami nonton dulu YouTube yang aku suka selama seminggu.
Nanti aku juga akan cari sama-sama mami selama seminggu.
So give me reason kenapa aku melakukan seperti ini.
Jadi kita berteman dengan anak deh kalau udah soal kayak begini.
Daripada kita nggak ada, kita lagi kerja.
Susah kita kan.
Jadi harus menumbuhkan kepercayaan.
Menurut Anda perlu tidak ada kurikulum khusus kemudian yang dimasukkan?
Kalau ada kurikulum akhirnya ujung-ujungnya apa? Nilai lagi kan?
Udah paling aman.
Karena masuk kurikulum nanti gini.
Oh, seks edukasinya dapat 10.
Terus sudah pasti dia tahu apa enggak?
Atau kembali lagi ngejar nilai.
Udah deh, mendingan ekstrakurikuler aja.
Artinya kesadaran orang tua nomor satu, lingkungan, bagaimana menumbuhkan kepercayaan, berteman dengan anak.
Baik, Mbak Zoya, terima kasih sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali setelah jeda berikut.